Ini saya cuma nyebut pakai doang. Ini tukang ojek, tukang ojek. Iya, tukang ojek yang susahnya Kita tuh ini.
Bersikeras mempertahankan sepeda motor.
Seorang pengemudi ojol dan istri memohon kepada petugas Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Untuk tidak diangkut paksa.
Alasan hanya menurunkan barang tidak digubris petugas untuk mengangkut sepeda motor.
Yang kedapatan parkir di putaran balik Blok B Pasar Tanah Abang Selasa siang.
Siapa yang minta duit? Aduh, Mak.
Petugas mencoba mengangkut paksa sepeda motor beserta pengemudinya ke atas truk.
Pengemudi sempat mengamuk hingga mengundang kerumunan massa.
Hindari keributan, petugas akhirnya melepas pengemudi ojol dan mengancam.
Akan menindak jika kedapatan parkir di sebarang tempat.
Makanya kita lepas dalam artian.
Kalau dia melakukan lagi, kita tindak lagi.
Tapi tadi kan ojek, tadi alasannya apa, Bang?
Alasannya dia, saya tidak parkir.
Jadi untuk meminimalisir kerusuhan yang biar nggak terlalu ramai.
Petugas melanjutkan razia di kawasan Monas, Jalan Medan Merdeka Selatan.
Meski tidak ada yang terjaring, petugas melakukan cabut pentil bagi kendaraan sepeda motor.
Pemiliknya karena parkir sembarang tempat.